Demen. Muke lu biasa aja, ngomong lu pelanin dikit. Lu bayangin, ini sekarang kalau misalnya nih orang ini toge lu ambil ya.
Kasih. Tapi dengan satu syarat, Bang. Pastiin ya, 3 hari, Bang. Iya. Bener ya, Bang? Denger itu. Tangan lu jangan nunjuk-nunjuk lu ya. Bocah mana lu? Lu bocah apa ya? Udah. Makasih ya, Bang Apoy. Dan kali Mang.